Jangan mimpi. Dia tidak akan pernah menerima cinta seorang pengecut sepertimu.
Menemukan pendekar berbakat sekaligus berbudi pekerti luhur.
Sama sulitnya mencari jarum di tengah jerami ilalang.
Guru, tunggu guru. Guru, tunggu.
Guru, gimana dia bisa turun begini?

Semoga Kakang Kamandanu baik-baik saja.
Ratih, ada apa ini?
Maaf ayah, aku sedang tidak enak badan.
Ayah dari mana?
Dari rumah Ki Wirabaya.
Tempo hari dia mengundang ayah ke sana.
Ada hal apa, Ayah?
Dan mungkin dia mau menjodohkan putranya, Dangdi.
Aku tidak mau, Ayah.
Sudah berkali-kali kukatakan bahwa aku tidak mau menikah dengan Dangdi.
Apa kurangnya Dandi?
Dia seorang anak kepala desa.
Masa depan kamu akan terjamin kalau kamu menikah dengan dia.
Aku tidak mau, Ayah.
Ada apa dengan kakakmu Julung?
Aku tidak tahu, Ayah.
Apakah dia punya seorang kekasih?
Tidak tahu, Ayah.
Kamu pasti tahu sesuatu.
Jangan takut, ayah tidak akan marah sama kamu.

saatnya pak cik bisa menikah dengan walter
Aku tidak akan mengampunimu.

Jadi kamu hajar orang itu?
Menang, Ayah. Sebenarnya aku hampir menang sih, Ayah.
Tapi gara-gara keburu ditolong sama putranya Empu Hanggareksa.
Hah? Putranya Empu Anggareksa.
Benar, Ayah, sudah berapa kali dia membantu Kak Ratih dari gangguannya Dangdi.
Dewa Agung. Jadi Rati punya hubungan baik dengan putra Empu Hanggareksa.
Tanda-tanda kematianku sudah semakin dekat.
Bobo Guru, maafkanlah aku.
Sampai hari ini belum juga menunaikan pesan terakhirmu.
Ya ampun, guru sama sekali tidak memperhatikan aku.
Guru, guru, guru, guru, tunggu guru, guru. Tunggu.
Ayo berlutut di hadapanku.
Lebih baik aku mati daripada harus berlutut padamu.
Kasihan sekali kau, Dangdi.
Kau pikir dengan memaksaku menjauhi Ratih, kau bisa mendapatkan cintanya?
Dia tidak akan pernah menerima cinta seorang pengecut sepertimu.
Menemukan pendekar berbakat sekaligus berbudi pekerti luhur.
Sama sulitnya mencari jarum di tengah jerami ilalang.
Guru, tunggu guru.
Guru, gimana dia bisa turun begini?
Tunggu guru, guru, guru, tunggu guru. Aduh.
Aduh, aduh.
Aduh.
Aduh guru, kenapa guru tiba-tiba berhenti?
Apa?
Siapa mereka, Guru?
kenapa semua ini harus terjadi pada guru
Kenapa semua ini harus terjadi padaku?
Kenapa harus aku yang dijodohkan dengan Dangdi?
Aku tidak mau dijodohkan dengan Dangdi, Ayah.
Aku mohon ayah jangan memaksaku.
Siapa yang memaksamu, Ratih?
ayah yang memaksaku
ayah yang memaksamu
ayah yang memaksamu rati
Aku.
Aku.
ayah yang memaksamu
Aku
ayah yang memaksamu
Ayah selalu memaksakan kehendak ayah selama ini.
Tapi asal kamu tahu.
Ayah melakukan semua itu.
Demi masa depan.
Tapi sekarang ayah tahu. Ternyata kamu memiliki pilihan yang lebih baik.
Ayah mendukung kamu.
Dan ayah janji, ayah tidak akan memaksakan kehendak lagi.
Apa maksud ayah?
Hari ini juga ayah akan menemui Ki Wirabaya.
Untuk membatalkan rencana pernikahanmu dengan Dangdi.
Ayo, cepat berlutut.
Sampai matahari terbit dari barat.
Aku tidak akan pernah berlutut.
Anak muda itu memiliki tekad yang kuat dan tidak mau mengalah.
Apakah dia orang yang aku cari selama ini?
dia seperti siang minggu baru